Tujuh tahanan Polres Boyolali kabur dari sel tahanan dengan menggergaji jeruji besi.
Sementara itu, 3 dari 7 tahanan yang kabur dapat ditangkap kembali.
Polisi kini masih memburu empat tahanan lainnya.
Kaburnya para tahanan itu baru diketahui petugas saat akan memberi makan sahur pada Rabu dini hari.
Petugas jaga merasa curiga.
Ada jumlah tahanan yang kurang dan setelah dilakukan pemeriksaan,
Didapati jeruji besi di bagian atas rusak.
Polisi yang melakukan pengejaran berhasil menangkap kembali 3 dari 7 tahanan yang kabur.
Ketiga tahanan tersebut lalu dijebloskan kembali ke dalam sel tahanan markas Polres Boyolali.
Polisi menduga para tahanan itu melarikan diri pada Selasa malam hingga Rabu dini hari.
Betul, semalam ada kejadian tahanan melarikan diri di
Dan Polres Boyolali ada sekitar.
Orang tahanan.
Dari hasil pencarian, alhamdulillah 3 orang sudah bisa kita tangkap kembali.
Dan sudah kita masukkan lagi ke dalam sel tahanan Rutan Polres Boyolali.
Untuk sisanya masih dalam pengejaran, mohon doanya supaya bisa cepat tertangkap.